Sate berasal dari kunyit yang memangkas bau amis ikan. Harumnya ikan berpadu bumbu sangat menggoda. Sayangnya sate ini dijajakan secara kaki lima yang kurang.

Mati di tujuan saya berikutnya. Makasih, Mbak. Wih, mantep banget. Ini sate bulayak yang udah dibungkus. Tiba di tempat tujuan saya, maka sate bulayak pun siap disantap.
Keunikan sate bulayak sesungguhnya terletak pada sang bulayak atau lontong yang dibungkus dengan daun aren berukuran relatif lebih kecil dari lontong pada umumnya.
Sedangkan satenya sedikit berbeda dengan sate Lombok lain yang berbumbu kering.
Sate bulayak justru menggunakan kuah kacang lembut.
Sate Padang Sumatera Barat.
Puas menikmati tiga macam sate paling ternama di Lombok, saya makin dibuat penasaran akan kuliner khas lainnya.
Dan Desa Adat Sade pun menjadi tujuan pamungkas perburuan kuliner saya.
Memasuki kawasan ini seakan membawa saya pada dunia lain yang berbeda.
Ya, dunia yang hanya ada di Indonesia aja.
Berjarak 45 km dari pusat kota Mataram.
Desa Adat Sade berdiri kokoh.
Menjaga budaya asli Lombok di tengah terpaan modernisasi.
Namun, desa ini juga sudah menerapkan protokol 3M.
Menggunakan masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Tentunya di sinilah saya bisa mendapatkan kuliner otentik suku Sasak.
Saya bertemu Inak Tapang.
Yang bersedia mengajarkan memasak makanan khas Sasak.
Masakan sederhana khas Sasak ini merupakan masakan wajib.
Dalam tiap acara adat yang digelar.
Inak Sade menceritakan dahulu ares hanya boleh dimakan.
Oleh keluarga kerajaan saja.
Sebagai sayur pendamping daging sapi yang dimasak.
Nah, karena makannya pakai tangan.
Maka sesuai dengan protokol kesehatan pandemi COVID-19.
Jadi harus pakai hand.
Masker kita copot. Gurih.
Ciri khasnya orang Sasak.
Ini namanya jaje tujak.
Iya, ini poteng.
Iya, dicelupin ke Kotengnya. Gimana caranya?
Tinggal di Iya. Ambil ini.
Poteng Jaje Tujak merupakan penganan khas Sasak.
Yang terbuat dari dua jenis ketan yang berbeda.
Poteng yang berwarna hijau ini terbuat dari tape ketan.
Sedangkan jaje tujak berasal dari beras ketan.
Yang dimasak bersama santan.
Atau kalau di daerah Jawa Tengah,
Dikenal sebagai jadah.
Kalau makanan yang ini.
Dihidangkannya apa tuh?
Setiap hari atau ada acara-acara khusus?
Biasanya kalau di sini.
Kami hidangkan jaje tujak dengan poteng ini.
Pas lagi ada acara-acara.
Baru dihidangkan seperti itu.
Dengan menikmati ares dan poteng jaje tujak.
Sudah tuntas pula daftar.
Perburuan kuliner saya.
Namun satu hal yang pasti.
Berburu kuliner khas menyadarkan saya.
Bahwa kuliner tak hanya tentang cita rasa.
Melainkan cerita dan budaya.
Yang turut terbawa dalam tiap gigitan masakannya.
Maria Sarjana, Warsa Mataram, Nusa Tenggara.